Saya tanya sama dokter, kenapa saya harus diopname? Ibu harus dikarantina di COVID karena ibu positif katanya.
Itulah sepenggal kisah Sarce Hersevin saat dirinya dinyatakan positif COVID-19 pada Juni lalu.
Selama 23 hari, wanita berusia 79 tahun ini dirawat secara intensif karena memiliki penyakit penyerta diabetes dan darah tinggi.
Sebelum akhirnya dinyatakan negatif COVID-19.
Setelah dinyatakan negatif akhir Juli lalu, Sarce ternyata masih merasakan efek jangka panjang dari COVID-19.
Selama satu bulan terakhir, dirinya kehilangan seluruh kemampuan indera penciuman.
Serta sebagian indera pengecap.
Saya rasakan sekarang alat cium tidak berfungsi.
Saya tidak bisa bawa apa.
Kalau makan juga hanya rasa pedis, manis, asam, tidak rasa aromanya.
Iya, saya rasa tidak enak karena apa saja saya makan saya tidak rasa aromanya.
Bau juga tidak bisa cium yang mana yang seperti parfum, saya tidak bisa bau.
Saya takutnya kalau.
Bau gas saya tidak bisa cium bau gas.
Saya tidak bisa bau kebakaran, itu bisa fatal.
Kondisi yang dirasakan oleh Sarce dikenal dengan nama anosmia.
Kelainan ini menjadi salah satu dari sekian banyak efek jangka panjang yang bisa diakibatkan oleh penyakit COVID-19.
Penelitian mengenai berapa banyak penderita efek jangka panjang COVID-19 di Indonesia masih dilakukan.
Namun di Italia, 55,2% pasien melaporkan.
Lebih dari tiga gejala persisten.
32,2% pasien terkena 1 hingga 2 gejala persisten.
Dan hanya 12,6% yang tidak melaporkan adanya gejala pasca COVID.
Jadi yang kita lihat pada saat ini kebanyakan adalah gejalanya adalah fatigue.
Itu adalah sindrom kelelahan.
Kemudian dia sesak nafas.
Kemudian dada nyeri.
Nyeri pada sendi.
Kadang kan juga ada batuk.
Nah, juga ada anosmia.
Jadi juga ada rinitis.
Ada yang matanya merah.
Ada yang sakit kepala.
Ada kehilangan nafsu makan.
Ya. Yang tadi anosmia kehilangan daya penciuman.
Dan juga ini ada yang kehilangan nafsu makan.
Bahkan lidahnya pahit.
Untuk mengembalikan kondisi indera penciuman dan pengecap, Sarsha harus berkonsultasi dengan dokter.
Namun, kondisi rumah sakit yang masih dipenuhi oleh pasien COVID-19.
Membuat Sarce sementara mengurungkan niatnya.
Semangatnya untuk tetap hidup membuatnya rajin berolahraga dan rutin mengonsumsi vitamin.
Serta mengonsumsi makanan bergizi.
Meskipun rasanya tak lagi sama.